Jumlah warga membludak saat pembagian bantuan sosial Rp300.000 di kantor Kelurahan Cibuluh, Bogor, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Antrian mengular hingga ke jalan raya dan membuat warga menunggu giliran hingga beberapa jam.
Antrian panjang membuat petugas keamanan harus mengatur kerumunan dan membagi jalur antrean warga yang berebut.
Pihak kelurahan terpaksa membuat pola jadwal per wilayah RW.
Guna menghindari kerumunan di lokasi pembagian, 1.198 orang menerima bantuan dari APBN Kemensos ini.
Adalah bantuan APBN Kemensos. Berapa orang, berapa warga yang dapat, Bu? Kurang lebih 1.189 kepala keluarga atau penerima manfaat. Bu, untuk mengurangi kerumunan, apa sih langkah dari lurah sendiri, Bu? Kalau untuk menghindari adanya kerumunan di tengah pandemi COVID ini, langkah kita yaitu pertama, kita membagi jadwal sesuai dengan